Di Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat,
Petugas dengan menggunakan APD lengkap.
Membawa jenazah yang ditemukan tewas di kamar kos pada Kamis siang.
Karena korban meninggal mendadak.
Petugas memeriksa jenazah dengan tes antigen.
Hasilnya, korban dinyatakan reaktif COVID-19.
Jenazah langsung dibawa ke rumah sakit.
Rujukan COVID-19 Pangkalan Bun.
Untuk mensterilkan lokasi penemuan jenazah,
Tim Satgas COVID-19 Kabupaten langsung melakukan penyemprotan.
Dengan cairan disinfektan.